Baik dari penyelenggara, dari sisi pengamanan, dan tentunya pihak-pihak yang memang perlu kita lakukan pemeriksaan.
Untuk menuntaskan dan memberikan gambaran terkait dengan peristiwa yang terjadi.
Dan tentunya siapa yang nanti.
Harus bertanggung jawab di dalam proses yang kami lakukan.
Tentunya kalau memang di kepolisian proses pidana, tentunya siapa yang bertanggung jawab? Siapa.